Hari musisi-musisi baru terlahir di Indonesia.
Tidak hanya musisi, seniman-seniman seni visual pop art juga makin menjamur di Indonesia.
Untuk mengangkat talenta-talenta baru ini, sebuah acara yang menggabungkan eksebisi pop art dan musik.
Digelar di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Apa jadinya apabila pameran seni visual pop art digabung dengan penampilan musik?
Hal ini bisa Anda temui dalam sebuah acara bertajuk Pioneers Collab.
Yang digelar selama 2 hari di sebuah pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan.
Acara ini sengaja digelar sebagai acara eksebisi.
bagi para talenta talenta baru ini
Talenta seni muda Indonesia untuk menunjukkan bakat mereka.
Ada sekitar 6 art yang bakal ditampilkan di digital.
Ada dua karya art yang di atas kanvas.
Sama ada 5 penampil dari band yang pilihan pop hari ini tadi gitu.
Di luar itu juga ada gestar-gestar di malam hari untuk meramaikan acara sih.
Bila Anda menyukai seni visual pop art,
Tak kurang dari 8 karya instalasi interaktif bergaya pop art.
Ditampilkan dalam ajang ini.
Uniknya, karya-karya bergaya pop art hasil karya lima orang seniman visual.
Yang dikurasi USS Feed ini merupakan hasil kolaborasi.
Dengan seniman-seniman pop art kondang di Indonesia.
Jadi hampir setiap karya seni visual yang ditampilkan.
Merupakan karya bersama beberapa seniman visual.
Sangat senang sekali karena kesempatan seperti ini sulit untuk.
Diraih gitu kan.
Gara-gara event ini pun saya jadi bisa berkolaborasi dengan.
Para seniman papan atas di Indonesia.
Ada Mas Tutu, ada Mas Arya Mularama, dan ada Mas Reza Krek.
Sebagai ajang unjuk bakat, acara yang baru tahun ini digelar secara luring.
Juga menampilkan 6 musisi anyar Indonesia.
Tampil membawakan materi-materi originalnya.
Para musisi anyar yang tampil dalam acara ini ingin supaya acara serupa.
Makin sering digelar.
Sebenarnya gue udah ikutin yang dulu ya.
Terus sekarang ketika akhirnya gue jadi salah satu bagiannya.
Baru berasa tuh kayak kita semua jadi bukan cuman dikasih wadah.
Tapi juga saling kenal, saling peduli sama musik sesama musisi gitu.
Jadi gue ngerasa sih kayak harus ada lagi kayak gini-gini gitu ke depannya.
Selain menampilkan musisi hasil audisi pop hari ini.
Panggung acara yang digelar pada tanggal 26 dan 27 Oktober 2022 ini.
Juga akan diisi oleh penampilan sederet bintang tamu.
Seperti John Castella, Gangga, Aditya Sofyan, hingga Hi-Fi dan Malik and the Essentials.